Udah dua kali lo ngebongkar-bongkar tas anak majikan gue.
Kalau gue jujur dan Andin tahu semuanya.
Gue takut Andin akan sangat terpukul.
Dan semua akan berakibat ke mental Andin lagi.
Aku yang meminta Mas Al untuk jujur sama aku tentang semuanya.
Agar tidak ada lagi kebohongan.
Tapi sekarang justru aku yang takut.
Aku takut mendengar apa yang akan Mas Al katakan sama aku nanti.
Kalau memang itu terlalu menyakitkan buat kamu.
Percaya, mama, papa ada untuk kamu.
Selalu ada di sini untuk kamu.
Memang kadang-kadang kejujuran itu tidak selalu manis untuk didengar.
Tapi lebih baik daripada kebohongan.
Papa yakin semuanya akan baik-baik aja.
Elsa nggak jadi ikut, Pak?
Tadi sih waktu saya balik lagi buat packing.
Dia nggak ada di rumah.
Saya juga nggak tahu dia ke mana.
Gak apa-apa lah, saya berangkat sama Anda aja.
Kok.
Kenapa ada orang yang lempar telur ke mobil Anda?
Sepertinya bukan orang baik, Pak.
Sebenarnya dari tadi saya udah curiga.
Mobil saya dikuntit rombongan orang bermotor.
Ya, tapi ini percuma kalau diterusin.
Jalanannya udah gak kelihatan.
Yang nanti kita justru celaka.
Mending berhenti aja.
Oh, jadi Reina tadi habis latihan drama?
Wah, keren banget.
Tapi nggak ada papa mama.
Tapi kan sekarang udah ada.
Sekarang Tante Frozen pengen lihat deh.
Tante Frozen kan juga bisa acting.
Ternyata keberuntungan masih memihak gue.
Pas banget ada tas Reina di sini.
Pasti anting itu ada di dalam tasnya.
Reina.

tante fosen boleh nanya gak
Simpen anting yang cuma sebelah itu enggak?
Iya, nyimpen, Tante.
Tante Frozen boleh lihat nggak?

Udah dua kali lo ngebongkar-bongkar tas anak majikan gue.
Kamu tuh apa sih?
Jangan asal nuduh ya.
Saya itu cuma.
Bukan Abi, Tante.
Tante mau lihat anting.
Anak kecil itu gak mungkin bohong.
Sebenarnya ngapain sih lu mau liat-liat anting tuh segala?
Jawab! Jawab! Siapa yang nyuruh kalian? Siapa yang nyuruh kalian?
Kalau nggak jawab, saya lapor polisi.